Parkir Barat JIExpo Kemayoran, Jakarta didapuk sebagai arena untuk perhelatan balapan final Super Adventure Supermoto Race seri Kejurnas musim 2022.
Dengan lintasan aspal sepanjang 200 meter ini, para pembalap dari kelas 175 cc, 250 cc, dan FFA 450 cc akan saling beradu keahlian dan kecepatan untuk menjadi juara umum.
Mantan pembalap Grand Prix Moto2 asal Indonesia yang kini turut menjadi peserta kejurnas Supermoto Doni Tata Pradita mengatakan sejumlah persiapan telah dilakukan.
Salah satu hal yang menjadi tantangan di seri final adalah sempitnya lintasan sirkuit yang akan menyulitkan para pembalap untuk melakukan aksi overtake atau menyusul lawan.
Ya, tentu saja maksimal ya, karena ini seri terakhir final dan internasional. Saya ikut dua kelas, FFA 250 dan FFA 450.
Dan juga sirkuitnya sangat tricky sekali ya kali ini. Karena sangat sempit, kecil, jadi sangat susah untuk overtake.
Jadi harus cari setup yang nyaman untuk race nanti. Jadi ketika suspensi semua setup nyaman akan lebih mudah untuk overtaking di race nanti.
Sementara itu, dua pembalap Supermoto internasional asal Prancis, yakni Sylvain Bidard dan Germain Vincenot, juga menyampaikan hal yang sama.
Selain sempitnya lintasan, kelembaban udara di Jakarta juga menjadi hal yang harus diantisipasi oleh para pembalap asal Eropa tersebut.

It will be better for us. Better for us. Oh, okay. So night race. No, it's okay. Yeah, it's okay now.
Kedua pembalap asal Prancis yang menjadi pembalap tamu dalam kejurnas tersebut juga telah memberikan masukan kepada panitia.
Untuk mengubah sejumlah tikungan agar bisa dinikmati dan memaksimalkan performa dari seluruh pembalap yang berpartisipasi.
I have changed some corner because yesterday we have tried the track and it was very difficult to overtake.
And they have changed some corner to find.

Seri terakhir dari event Super Adventure International Supermoto Race seri Kejurnas 2022.
Yang diselenggarakan di sirkuit parkir barat JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat ini diselenggarakan pada 27 dan 28 Oktober.
Pada Jumat 27 Oktober, para pembalap akan menjalani sesi latihan bebas dan kualifikasi.
Sementara balapan akhir akan dilakukan seluruh pembalap pada Sabtu 28 Oktober.
Albi Pratama, Baramaestro, Jakarta.